Kami lanjutkan kembali CNN Indonesia News Hour. PT Jasa Marga menyiapkan sejumlah skenario guna antisipasi mudik Lebaran 2000.
Selain meningkatkan kapasitas gerbang dan jalur tol, Jasa Marga juga akan membatasi penggunaan rest area.
Hal itu berdampak pada penggunaan jalan tol yang diprediksi meningkat drastis.
PT Jasa Marga akan memastikan kesiapan gerbang tol, jalur tol, dan rest area.
Khusus rest area, PT Jasa Marga akan membatasi penggunaan baik dari sisi kapasitas maupun waktu untuk menghindari penumpukan orang.
Pemudik diimbau untuk mengunduh aplikasi Travoy milik Jasa Marga untuk mendapatkan informasi terkait jalur tol dan tarif yang dapat diakses.
Terkait dengan waktu, kami menghimbau kepada pengguna jalan untuk menghindari.
Perjalanan mudik maupun balik pada saat arus puncak mudik dan arus puncak balik.
Jasa Marga memprediksi arus puncak mudik akan terjadi pada tanggal 29, kemudian 29 April, kemudian arus puncak balik akan terjadi pada tanggal